Mikir apa aku ini? Bisa-bisanya aku panggil orang ini ayah. Padahal dia justru
Orang yang udah menghilangkan nyawa ayah. Tidak. Saya tidak salah dengar kok. Saya dengar dia panggil saya ayah. Bisa-bisanya dia panggil
Saya ayah. Ya, tapi kamu nggak usah bilang dong sama
Dia kalau aku berantem sama Rizky. Maafin aku, Man. Aku tuh sebenarnya cuma berniat baik. Ya udahlah. Ya udah, kamu gak usah minta maaf.
Aku yang minta maaf karena aku udah marah-marah sama kamu.
Dan aku bingung kenapa.
Non Zaira bisa tiba-tiba marah kayak begitu sama aku?
Dia sebelumnya nggak pernah marah-marah sama aku.
Ya udahlah.
Tadi udah marah-marah sama kamu.
Aku tahu gimana perasaan kamu yang sedih.
Karena Zaira marah sama kamu, Man.
Karena barusan aja.
Aku ngerasain sedih yang sama.
Dimarahin sama orang yang kita suka.
Rusli. Apalagi dia? Mau apa
Kamu sudah jelas belum apa yang
Kesabaran aku sudah habis.
Tin, aku tahu kalau sekarang Rizky itu kuliah di kampus milik kamu itu kan?
Aku akan datang ke kampus itu dan aku akan katakan kepada semua orang bahwa akulah papanya Rizky.
Dan tidak hanya itu.
Aku akan beritahu semua orang bahwa kamu yang telah tega untuk memisahkan aku dengan Rizky selama ini.
Biar aku yang membawa Rizky untuk bertemu dengan kamu.
Gimana kalau kita ketemu nanti jam 4 sore di Cafe Delima?
Wajah mama tegang banget.
Nelfon siapa ya?
Kita ketemu di Cafe Delima jam 4 sore.
Tolong jangan datang ke kampusku.
Itu pasti papa yang telepon.
Mama sebut nama papa.
Dan mama minta papa jangan temuin aku di kampus ini.
Jadi papa mau nemuin aku dan mama menghalangi.
Kalau aku tanya mama sekarang.
Mama pasti akan batalin pertemuannya sama papa.
Mendingan nanti aku ikutin mama diem-diem.
Aku harus ketemu sama papa.
Tadi ayah lihat kan?
Arman marah sama aku ya?
Padahal aku gak bermaksud bikin dia dan Zahira salah paham seperti itu.
Coba aja tadi ayah di samping Amira.
Ayah pasti bisa nasihatin Amira kan?
Dan Amira nggak mungkin sedih.
Amira. Loh, Bapak kok di sini? Tidak. Tidak mungkin kan saya
Saya merasa ingin ketemu sama dia dan jadi datang ke kampus ini.
Saya punya bisnis besar sama pemilik kampus di sini.
Kedua putri saya berkuliah di sini.
Masa saya tidak boleh ke sini?
Tadi saya punya meeting penting sama Bu Leni.
Kamu sendiri, kenapa duduk bengang-bengong kayak begitu?
Ngeliatin kalung ayah kamu seperti itu.
Loh, kalung kamu kenapa gosong begitu?
Waktu itu nggak apa-apa kan?
Tapi kemarin ibu saya sempat bakar kalung ini.
Ibu bilang ayah itu udah meninggal, Pak.
Jadi kalau masih ada barang-barang ayah di rumah,
Itu cuma akan bikin ibu sakit hati dan sedih.
Kalau Utari yakin Ihsan sudah meninggal.
Berarti baik Utari maupun Amira.
Belum pernah bertemu dengan laki-laki.
Yang mirip Ihsan itu.
Buat saya, memang lebih baik kalau semua mengira Ihsan sudah mati.
Saya jadi nggak perlu takut membayangkan suatu saat nanti.
Melihat Amira bersama Ihsan.
Yang membuat saya terpaksa membenci Amira.
Karena biar bagaimanapun Ihsan itu.
Kenapa lagi-lagi saya merasa takut kehilangan Amira?
Kalau seandainya Ihsan masih hidup.
Perasaan macam apa ini?
Kok jadi bapak yang bengong sekarang?
Ini masih waktu makan siang kamu kan?
Dan kalau tidak salah di dekat sini ada mall.
Bagaimana kalau kita ke toko perhiasan?
Untuk memperbaiki kalung itu.
Mau benerin kalung saya?
Jangan suka GR ya.
Saya sama sekali tidak punya maksud apa-apa.
Waktu itu saya sudah susah payah bayar penyelam.
Untuk mendapatkan kalung itu dari Daniel.
Ya, saya cuma tidak mau saja.
Kalung yang sangat susah saya dapetin itu.
Gosong jelek kayak begitu.
Ya, tidak enak dilihat.
Kamu mau nggak kalung itu diperbaiki?
Itu kan kalung dari ayah.
Makasih banyak ya.
Sudah bersih lagi kan kalungnya?
Amira, itu baru namanya enak dilihat.
Yang tadi sih.
Maksud saya.
Tadi makasih Bapak udah benerin kalung dari ayah saya.
Padahal dia justru orang yang udah menghilangkan nyawa ayah.
Saya tidak salah dengar kok.
Saya dengar dia panggil saya ayah.